Inilah nasi dagang, hidangan kaya rempah khas Melayu. Anda tak perlu jauh-jauh ke Sumatera.
Atau Malaysia, karena menu ini bisa Anda temukan di salah satu rumah makan di kota Bandung, Jawa.
Barat. Rasanya yang nikmat serta bentuk dan cara makannya yang unik membuat nasi dagang ini mulai
Diburu berbagai kalangan. Untuk membuat nasi dagang, bumbu yang disiapkan adalah bawang merah,
Biji kelabat, dan daun sereh serta pandan. Jika di Riau biasanya dinikmati dengan lauk ikan tongkol.
Serta telur dan sambal, di Bandung nasi bisa disantap dengan ikan teri, cumi, hingga jengkol.
Dulu nasi dagang dibawa sebagai bekal orang kampung saat pergi berdagang dengan dibungkus.
Daun pisang. Rasanya unik banget karena di dalamnya tuh ada teri, ada kacang, sama ada telur disatuin.
emang sih kaya yang terasa ini sangat unik dan sangat menarik dan sangat menarik dan sangat